Perusahaan tambang asal Amerika yang masih tersandung masalah perizinan ekspor di Indonesia, Freeport Indonesia.
Berencana untuk menantang kembali amar putusan Pengadilan Pajak Jakarta.
Freeport akan mengajukan banding ke Mahkamah Agung terkait putusan pajak air permukaan.
Mengutip keterangan resmi induk usaha Freeport Indonesia, Freeport McMoRan, perusahaan berhak menggugat kembali putusan tersebut.
Ke Mahkamah Agung sesuai dengan kontrak karya antara perusahaan dan pemerintah.
Meski demikian, Freeport diwajibkan membayar denda tersebut selama 30 hari setelah amar putusan itu ditetapkan.
Menurut Peraturan Daerah Provinsi Papua Nomor 4 Tahun 2011, tarif pajak atas air permukaan yang harus ditanggung Freeport adalah Rp120 per meter kubik per detik.
Namun dengan dalih klausul kontrak karya, Freeport hanya mau mengakui pajak sebesar Rp10 per meter kubik.
Detik. Dalam putusan pengadilan pajak, Freeport Indonesia wajib membayar pajak air permukaan dengan denda sebesar 376 juta dolar Amerika atau setara dengan 3,4 triliun rupiah.
Sebelumnya pada 12 Januari lalu, pemerintah telah menerbitkan Peraturan Pemerintah Nomor 1 Tahun 2017 sebagai revisi PP Nomor 23 Tahun 2010.
Yakni tentang pelaksanaan kegiatan usaha pertambangan mineral dan batu bara, dan dalam PP tersebut.
Seluruh perusahaan tambang asing di Indonesia wajib melakukan divestasi saham 51%. Selain itu, pemerintah juga mewajibkan perusahaan tambang mengubah kontrak karya menjadi IUPK dan wajib membangun smelter.